Januari lalu, SPBU di Desa Putatutu, Kecamatan Ciseeng, Bogor, Jawa Barat hangus terbakar.
Kejadian diduga bermula saat petugas SPBU baru selesai mengisi bensin dan pengendara langsung menyalakan mesin.
Percikan api kemudian muncul dari motor.
Pengendara yang panik langsung merobohkan motor ke arah mesin pom dan api pun menyambar hingga menyebabkan ledakan.
Kebakaran SPBU tak jarang terjadi.
Berdasarkan data dari pihak Pertamina, selama tahun 2020 sudah ada sekitar 50 kejadian kebakaran di tempat pengisian bahan bakar.
Dari data-data tersebut, sebanyak 50% penyebabnya adalah faktor kelalaian manusia.
Sebenarnya sudah ada larangan, dilarang merokok, menggunakan flash kamera, mengaktifkan mesin dan juga handphone saat berada di pengisian.
Namun setelah kita telusuri, ada yang patuh, ada juga yang melanggar.
Nah, sebenarnya sudah paham betul gak sih alasan dari larangan tersebut?
Oh iya, itu petugasnya nggak negur ya biasanya.
Kalau petugasnya negur dimatiin, kalau enggak, enggak.
Nggak boleh main handphone, ya kan, korek, rokok, atau nyalahnya motor.
Kendaraan. Ya, karena berbahaya.
Berbahaya, bisa meledak dia.
Kosletnya alirannya bensin ke handphone.
Enggak, HP mah ya biasa aja di kantong.
Putut Adriatno selaku Corporate Secretary PT Pertamina Patra Niaga Subholding Commercial and Trading menjelaskan.
Dasar aturan tersebut adalah dari segitiga api yang saling terkoneksi.
Yakni adanya bahan bakar, oksigen, dan juga pemantik atau sumber api.
Di SPBU, unsur bahan bakar sudah ada, oksigen pun ada di sekitar.
Maka hal yang harus diwaspadai adalah pemantik.
Pemantik api bisa berupa percikan dari korsleting di mobil.
Rokok, korek api, senjata api, dan juga gelombang elektromagnetik.
Jadi listrik statis itu juga bisa menyebabkan percikan-percikan api.
Jadi ini listrik statis ini bisa karena memang gesekan-gesekan.
Misalkan gesekan antar nozzle dengan sesuatu.
Nozzle ini kan dari logam ya Mbak ya.
Kalau nozzle ketemu dengan logam, ini juga bisa menimbulkan percikan api.
Nah, terus juga misalkan sinyal handphone.
Sinyal handphone ini juga bisa menimbulkan listrik statis.
Kalau dia dalam kondisi yang memang aktif terus.
Lalu, bagaimana cara yang benar saat mengisi BBM di SPBU?
Ya, ketika mengisi BBM, pastikan kendaraan mobil ataupun motor mati.
Dan jaga jarak aman nih antar kendaraan.
Ya, segala kegiatan yang menggunakan handphone ini disimpan terlebih dahulu.
Dan saling mengingatkan nih jika masih ada penumpang yang melanggar.
Mas, boleh silakan.
Selamat sore, Ibu. Mau ngisi Pertamax, Pertalite?
Nah, yang ketiga, sabar, pastikan sudah benar-benar selesai pengisian BBM-nya.
Tidak ada yang menetes karena beberapa kejadian kebakaran.
Disebabkan selang masih menempel tapi pengendara sudah jalan.
Makanya biasa diberikan safety cone di depan mobil agar pengendara tidak jalan terlebih dahulu.
Jika terjadi percikan api, amit-amit ya.
Jauhi titik api, tapi jangan panik, dan biasanya petugas sudah dilatih nih.
Untuk menangani jika ada percikan api yang mungkin muncul.
Ya, terakhir pastikan kendaraan Anda selalu prima agar tidak terjadi konsleting nih.
Yang mungkin bisa jadi.
Sumber pemantik api.
Sandra Insanasari, Urip Handoyo, Jakarta.